Akhir Mei kemarin, ibu kota Provinsi Jawa Timur, Surabaya, genap berusia 725 tahun.
Berbicara mengenai Surabaya memang tidak lepas dari perannya sebagai kota pahlawan.
Pertempuran 10 November tahun 45 dinilai sebagai salah satu peristiwa penting.
Dalam perjuangan mempertahankan kemerdekaan Indonesia dari penjajah. Surabaya tak bisa lepas dari perannya dalam Perang Kemerdekaan. Perang yang membuatnya menyandang gelar Kota Pahlawan.
Terjadi kekosongan kekuasaan, Soekarno-Hatta memproklamirkan Republik Indonesia sebagai negara merdeka. Proklamasi kami bangsa Indonesia. Namun sebagai negara yang berdaulat.
Indonesia membutuhkan pengakuan negara lain. Kemerdekaan Indonesia.
Mata dunia mulai tertuju pada Indonesia ketika pimpinan pasukan sekutu.
Brigadir Jenderal Mallaby tewas di Surabaya.
Di tengah kontak senjata antara tentara sekutu dan arek-arek Surabaya pada 30 Oktober 1945.
Sehari sesudahnya, Jenderal Christison selaku Panglima Tentara Sekutu untuk Asia Tenggara.
Hal ini diikuti perintah sekutu kepada arek-arek Surabaya.
Untuk menyerahkan senjata ke pos-pos yang disediakan sekutu.
Alih-alih menyerah, pada 10 November 1945,
Arek Surabaya justru melawan dan mengusir sekutu dari tanah Surabaya.
Api patriotisme telah tersulut di Surabaya.
Semenjak robekan bendera Belanda di atas Hotel Yamato 19 September 1945.
Dengan semangat perjuangan arek-arek Surabaya yang dibantu para pejuang dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Perang pun berlangsung hampir satu bulan.
Tak kurang dari 60 ribu pejuang gugur pada saat itu. Apa?
Menurut pengakuannya tentara sekutu.
Bahwa pertempuran 10 November itu adalah pertempuran yang paling besar setelah Perang Dunia Kedua.
Dalam Perang Dunia Kedua itu.
Tidak ada yang sampai korbannya itu.
Seorang jenderal itu tidak ada.
Lah ini kan.
Korbannya sampai seorang jenderal itu.
Dan kemudian juga.
Meletus menjadi perang kota.
Jadi seluruh kota itu terlibat.
Mengapa terlibat? Yang pertama,
Orangnya sudah banyak bersenjata.
Yang dilatih oleh polisi istimewa tadi.
Perang 10 November pun dianggap sebagai pemicu gerakan perang melawan penjajah.
Di berbagai daerah.
Wida Subianto, Surabaya.
Bangunan-bangunan tua yang
Sebagai kota pahlawan, Surabaya menyimpan banyak sejarah perjuangan bangsa.
Beberapa peninggalannya kini bisa disaksikan di Kompleks Museum Tugu Pahlawan.
Selain film dokumenter perjuangan arek-arek Surabaya melawan penjajah,
Benda-benda yang digunakan pada masa itu dan diorama pertempuran bisa dilihat di sini.
Namun sebenarnya bangunan-bangunan tua yang tersebar di seluruh sudut kota Surabaya.
Adalah saksi bisu perjuangan arek-arek Surabaya merebut kemerdekaan.
Salah satu bangunan yang bersejarah di Surabaya adalah Penjara Kalisosok.
Meski saat ini penjara Kalisosok tampak seperti tak terawat,
Penjara ini pernah punya reputasi sebagai penjara paling kejam di Asia Tenggara.
Penjara Kalisosok didirikan oleh Gubernur Jenderal Hindia Belanda Herman Willem Daendels atau.
Di masa pemerintahannya lah dibangun jalan raya pertama di Pulau Jawa dari Anyer sampai Panarukan.
Sepanjang 1000 km.
Penjara Kalisosok yang tak hanya diperuntukkan bagi narapidana kriminal,
Tapi juga tahanan politik dan budak ini dibangun pada 1808 dengan anggaran awal 8.000 gulden.
Penjara ini dianggap paling sadis karena napi yang akan masuk selain dipasangi rantai dan bandul besi di kakinya,
Juga akan digiring ke kamar stempel.
Di sana napi akan distempel besi panas bertanda huruf G.
Yang berarti Gevangene atau narapidana.
Teriakan kesakitan nan menyayat hati dari kamar stempel adalah satu di antara sekian siksaan di penjara.
Tapi di penjara inilah para pemberontak pemerintah Hindia Belanda mengawali perjuangan menuju kemerdekaan Indonesia.
Setelah penjajah Belanda angkat kaki, tentara Jepang menguasai penjara Kalisosok pada Perang Dunia Kedua.
Sebuah penjara tempat pejuang kita itu ditahan, digebukin segala macam, kok justru dilestarikan.
Kita tidak harus bicara tentang penderitaan segala macam, tetapi pelajaran.
Bahwa di situ ada pejuang-pejuang kita yang secara heroik juga berani membongkar itu untuk keluar dari sebuah kungkungan penjara.
Di situ juga ada cerita bagaimana ketika di depan penjara.
Itu dimunculkan pada saat penjajahan Jepang, ada bendera Jepang dan ada kiai.
Konon ada kiai lewat di situ harus memberi hormat kepada bendera Jepang.
Dan kiai ini tidak mau. Dan dia pasti sudah disiksa habis-habisan.
Tapi dari situ muncul sebuah heroisme, heroisme bahwa sosok agama ini patuh pada nasionalisme.
Dan itu terjadi di Kalisosok.
penjara kalisosok adalah lokasi yang diperlukan untuk mencari penjara
Adalah lokasi bersejarah yang keberadaannya patut dilestarikan sebagai identitas bangsa, sebagai pengingat sejarah perjuangan.
Namun beberapa bangunan bersejarah lain justru dirobohkan hingga rata dengan tanah.
Salah satunya adalah Rumah Radio Bung Tomo.
Sebagai penggugah semangat perjuangan arek-arek Surabaya, Bung Tomo kerap menyampaikan orasinya lewat radio.
Tak hanya didengarkan oleh arek-arek Surabaya, siarannya juga menggelorakan semangat perjuangan ke seluruh penjuru Nusantara.

Keistimewaan Bung Tomo itu adalah Bung Tomo satu-satunya pejuang yang punya radio.
Yaitu radio pemberontakan Republik Indonesia.
Juga punya barisan, Barisan Pemberontakan Republik Indonesia, BPRI, Radio Pemberontakan Indonesia.
Nah, dengan alat radio itu.
Bung Tomo punya keistimewaan yaitu menghubungkan atau menyampaikan misi perjuangan Indonesia itu ke dunia luar.
Khususnya lewat orang asing, yaitu namanya Ketut Tantri.
Itu orang kelahiran Inggris Utara yang tahun 32 itu berwisata ke Bali.
Kemudian menetap di situ.
Dan kemudian pada waktu proklamasi.
Ya simpati dan pernah berpidato di Radio Pemberontakan Bung Tomo.
Sehingga ini terdengar seluruh dunia.
Bahkan di PBB.
Namun pada Mei 2016,
Rumah radio penyebar Gelora Bung Tomo di Jalan Mawar, Surabaya ini luluh lantak.
Rata dengan tanah untuk rencana pengadaan gedung komersial.
Ya, Surabaya adalah kota hidup yang menyimpan cerita perjuangan kemerdekaan. Don Bosco, markas
Kini melestarikan dan mempelajari sejarah perjuangan Surabaya untuk merebut kemerdekaan.
Adalah pengingat kita untuk terus menjaga kemerdekaan ini dengan persatuan dan kesatuan.
Wida Subianto, Surabaya.